Menurut kamu, apa yang aku lakuin bener gak sih, Gustaf?
Apa aku nggak cuma mikirin diri aku sendiri?
Ya enggak lah, Non. Selama ini Nonila sudah melakukan banyak hal untuk orang lain.
Dan sekarang menurut Gustaf itu sudah saatnya Nonila memikirkan kebahagiaan Nonila sendiri.
Non. Nonila nggak usah takut, Non.
Gustaf akan selalu jagain Nonila.
Cirebon, Cirebon, Cirebon, Cirebon. Ayo Cirebon, Cirebon, berangkat, ayo berangkat.
Berangkat, yuk. Yuk, yuk, yuk. Belakang, belakang, belakang.
Ayo, Cirebon, Cirebon, Cirebon, Cirebon. Ayo Cirebon. Cirebon, Mas. Ayo Cirebon, berangkat, berangkat, berangkat. Berangkat, Mas. Berangkat ya. Bentar ya, Mas. Ayo Cirebon.
Ayo, ayo, buru, buru, buru. Cirebon, Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Nonila benar-benar udah gak peduli lagi sama gue.
Selamat tinggal, Non. Selamat tinggal, Lara.
ayo turban turban turban turban
ayo turban turban turban
akhirnya non lila datang juga
ayo berangkat berangkat berangkat
Tadi satpam bilang Lila memang betul-betul pergi.
Waktu ditanya mau pergi ke mana dia nggak jawab.
Berarti dia betul-betul kabur, mah.
Lila belum ketemu nih.
Calon istri kamu itu.
Udah nyusahin Mama suruh cari ke mana-mana.
Kalau dia Luna Maya sih nggak apa-apa, Mama cari-cari ke mana-mana juga.
Siapa tahu Mama ketularan.
Tinggal besok.
Undangan sudah disebar.
Kalau dia nggak datang, nih muka nenek mau ditaruh di mana?
Lara anak idiot.
Dengar, dengar Oma baik-baik.
Ibu kamu itu udah kabur.
Kalau nggak ngerti, ibu kamu itu udah pergi.
Pergi, lari, meninggalkan diri kamu sendiri.
Lara tuh, Lara mau ke mana?
Ada ayah di sini.
Bulan.
Kamu ibu.
Sudah, sudah, sudah.
Lara nggak boleh gitu.
Orang kayak gitu.
Jangan gitu dong.
kita susul ibu
Kita susul ibu yuk.
Iya.
Cepet kamu telepon Lila.
Anak kamu ini kayaknya udah gak hidup lagi.
Tapi udah gila beneran.
lu juga mau nyebelin
aku menjelaskan kes barang pacaran lu
Gue telepon.
lalu kamu kemasin dia

Gimana sih, La? Kamu nggak

Aku mohon kamu.
Kayaknya saya lagi sakit jantung nih, Non.
Dari tadi jantung saya lompat-lompatan terus, Non.
Paling sebentar lagi bisa mati saya, Non. Eh, jangan dong. Terus kalau mati aku sama siapa?
Iya deh, nggak usah mati.

Aku

Aku

Kok dia belum datang juga ya? Ke mana sih Lila? Inilah, Ma, kalau udah tua.
Cepet pikun. Jadi otaknya udah mulai konslet. Ma, dari tadi ini aku kan selalu sama Mama ke sana ke sini. Di kamar juga sama Mama. Sekarang Mama tanya sama aku mana Lila. Ya mana aku tahu. Ma.
Nek, lebih baik kita tenang aja dulu. Semakin kita panik juga nggak akan menyelesaikan masalah, kan? Aku yakin kalau Lila
Pasti akan pulang. Kita yang sabar aja nunggunya, Em. Aku coba SMS lagi deh. Ma, sekarang kita balik lagi aja masuk ke
Dalam kamar kita ganti baju, make up, mempercantik diri. Sebentar lagi orang dekor mau datang. Ya. Sat, kamu juga.
Siap-siap ya. Iya, Ma. Habis SMS aku ganti baju.
Kamu pergi ke mana sih, Lan? Semua orang pada nyariin kamu.
hai siapa nam
Aku harus pulang, Gustaf.
Aku harus pergi, aku harus balik.
Gustaf, aku nggak bisa pergi, Gustaf. Ini semua harus aku lakuin demi Lara.
Aku nggak boleh egois. Kita juga nggak boleh egois, Gustaf.
Gustaf, lepasin aku. Aku harus balik.
Maafin aku, Gustaf, tapi aku harus balik.
kasar dia mas